Rangga Buana pasti tidak akan menang.
Apa kamu mau mencoba lagi?
Siapa pun yang memakai jurus Pancasona.
Tidak akan bisa mati.
Selama anggota badan.
Masih menyentuh tanah.
Aku tidak mungkin menyerang raganya.
Aku harus menyerang.
Dia menguasai jurus itu.
Ayo, Kang.
Aya awewe geulis kan? Kamu Ini geulis. Mau apa kalian?
Nyai, jangan marah tuh Nyai. Kalau Nyai marah makin cantik aja. Nyai.
Jangan kurang ajar kalian.
Kalian tidak tahu siapa aku.
Nyai galak juga walaupun galak.
Ajar kalian. Alah, alah.
Bandot tua ngeledekin perempuan.
Hei.
Nanaonan sia? Hah? Gusti.
Ratu Kentring Manik.
Hampura Gusti Ratu.
Kang, bahaya.
Hampura Gusti Ratu, kunaon teh Gusti bisa ada di sini?
Panjang sekali ceritanya, Lengser.
Apakah ini kampung halamanmu?
Heeh, Gusti Ratu, ini kampung halaman saya.
Dan gubuk saya teh ada di sana, Gusti Ratu.
Tapi punten, gubuk.
Kalau begitu, bolehkah aku menumpang istirahat di gubukmu?
Euleuh euleuh, dengan senang hati.
Saya mah teh pelayan, didatengin junungan saya.
Aduh, senang sekali.
Sok atuh Gusti kalau tidak keberatan.
Silakan Gusti Ratu.
Sebaiknya kita istirahat dulu di sini.
Untuk memulihkan kekuatan kita.
Dan menyembuhkan Anggini.
Tidak, kita harus pergi sejauh-jauhnya dari sini.
Akan bahaya kalau kita bertemu dengan Raden Surawisesa lagi.
Mau ke mana lagi?
Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran.
Keadaan guru sekarang tidak baik.
Tenaga dalamnya tidak bisa digunakan.
Di sini banyak musuh dan orang jahat.
Aku masih ingin melanjutkan perjalananku.
Untuk menemukan ibunda.
Aku juga masih mencemaskan keadaan Paman Aman dan Paman Amin.
Entah bagaimana nasib mereka sekarang.
Di mana mereka sekarang?
Guru jangan mencemaskan mereka.
Sekarang kita harus pergi dari sini.
Sok Gusti.
Ini teh gubuk saya, gubuk.
Seperti di istana, Gusti Ratu.
Hampura, Gusti Ratu. Lengser, bangunlah. Jangan menyembahku seperti itu.
Baik, Gusti Ratu. Ampura, Gusti Ratu.
Katakan pada siapa pun.
Aku adalah Ratu Pajajaran.
Iya, Gusti Ratu.
Aku ingin menjalani kehidupan.
Sebagai rakyat biasa di sini.
Gusti Ratu mau tinggal di sini?
Hampura, Gusti.
Untuk sementara waktu.
Aku akan tinggal di sini.
Karena banyak hal yang harus aku pikirkan.
Banyak hal yang telah aku alami.
Dan aku jalani.
Baik, Gusti Ratu.
Kalau ada orang yang bertanya.
Tentang Gusti Ratu.
Aku adalah sepupumu.
Namaku Mayang Sunda.
Dan mulai sekarang.
Aku akan memanggilmu dengan sebutan.
Baik, Gusti Ratu.
Kalau begitu, Gusti Ratu.
Dipersilakan untuk beristirahat.
Aku adalah sepupumu.
Jadi panggillah aku dengan sebutan Nyai.
Baik, Gusti Ratu.
Kalau begitu silakan Gusti.
Nyai beristirahat dulu.
Saya ada perlu dulu.
Saya permisi dulu, Nyai.
Jika ini adalah jalan kehidupan.
Yang harus aku jalani.
Maka aku akan menjalaninya.
Bukan jalan kembali.
Untuk ke istana Pajajaran.
Sebelum aku menemukan.
Dan menebus semua kesalahanku.
Jika waktu bisa berputar.
Aku tidak akan melakukan.
Kesalahan yang pernah aku perbuat.
Aku telah silau.
Akan harta dan tahta.
Hingga tidak pernah.
Hati orang lain.
Oh.
hati orang lain
hati orang lain
hati orang lain
hati orang lain
Rangga Buana.
Pasti tidak akan menang.
Aku harus membantunya.
Hehehe.
Aku
Kau
Ah!
Bawa.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Rangga Buana.
Ayo kita pergi.
Dari sini, Siliwangi.
Terlalu kuat untuk.
aku harus membantu
Baik.
Lakukan perhitungan.
Dengan Siliwangi.
aku harus membantu
Baik.
Ini tak bisa aku remehkan. Pemimpinnya adalah Rangga Buana. Lalu ada orang-orang sakti di
Sekitarnya. Jagat Dewa Batara. Inikah arti dari awan hitam yang selama ini muncul dalam semediku? Aku
Harus kembali ke Pajajaran dan aku harus menyiapkan para penggawa untuk menghadapi pemberontakan ini.